Bajeng, Kabupaten Gowa, Sulawesi Selatan, Rabu siang berakhir ricuh. Baku hantam pun terjadi antara massa tergugat dan sejumlah orang diduga dari pihak penggugat. Sementara seorang nenek harus ditenangkan oleh polisi dan anggota TNI lantaran melawan dengan cara menyiram kotoran manusia kepada sejumlah warga yang dianggap preman pihak penggugat. Sengketa tanah ini melibatkan para ahli waris dari pemilik tanah. Pihak tergugat mengaku dasar tergugat yang merupakan akta hibah palsu lantaran tidak mendapat persetujuan dari seluruh ahli waris. Akibat peristiwa ini, tiga orang yang dianggap provokator dari pihak tergugat diamankan polisi lantaran dinilai menjadi pemicu keributan sehingga mengakibatkan kemacetan lalu lintas. Upaya relokasi pedagang pasar tradisional Rengas Dengklok pada Rabu siang juga diwarnai kericuhan. Menolak lapak dagangnya dipindahkan ke Pasar Baru Proklamasi, ratusan pedagang pasar nekat memblokade jalan keluar masuk pasar. Sehingga petugas Satpol PP Kabupaten Karawang yang hendak melakukan relokasi maupun warga yang hendak berbelanja tidak bisa masuk ke dalam pasar. Sempat terjadi ketegangan antara petugas dengan ratusan pedagang hingga nyaris baku